Ikatan Dokter Indonesia menuntut pemerintah dan fasilitas kesehatan.
Untuk menjamin ketersediaan alat pelindung diri APD dalam menangani COVID-19.
Jika tidak tersedia, tenaga medis diminta tidak menangani pasien kasus tersebut.
Mengutip cnnindonesia.com,
Humas Ikatan Dokter Indonesia, Halik Malik, membenarkan akan tuntutan tersebut.
Hal itu karena para tenaga medis adalah garda terdepan dalam perang melawan virus corona.
Mereka menjadi sangat rentan terjangkit karena harus berhubungan langsung dengan pasien.
Jika ada tenaga medis yang tertular,
Maka itu artinya tenaga untuk merawat pasien virus corona pun akan berkurang.
Sehingga IDI meminta para tenaga medis untuk tidak ikut melakukan perawatan penanganan pasien COVID-19.
Jika tidak menggunakan alat pelindung diri.
Sejak Indonesia terpapar virus corona,
Para korban meninggal dunia karena virus tersebut di antaranya adalah tenaga medis.
Termasuk sejumlah dokter spesialis yang berpengalaman.